Kenapa kau harus selalu menutup hidung?
Berterima kasih telah menolongku.
Aku menolongmu ada sebab.
Pak Katak mau aku bernyanyi lagi?
Suara jelek begitu masih bangga.
Tapi terus terang, suaramu sudah membuat hatiku senang.
Suaramu terdengar lucu sekali.
Kenapa Pak Katak masih penasaran sama aku?
Iya, katanya manusia itu pintar.
Masa ada yang bisa mengalahkan kepintaranku?
Aduh, bisa lama nih ngurusin katak.
Kalau kau pintar, pasti bisa menjawab.
Aku tahu, kamu pasti tidak biasa.
Tapi percayalah, rasanya manis dan enak sekali.
Tenagamu akan cepat pulih nantinya.
Aku harus makan atau aku tidak akan bisa bertemu adikku lagi.
Bagaimana? Kamu suka?
Enak sekali, terima kasih ya.
Aku bawakan juga untuk bekal perjalananmu ya.
Ibu Kura, apa tempat tinggal Ratu Levi masih jauh lagi?
Kamu harus menunggu kupu-kupu untuk mengantarmu.
Kemarin dia cemas sekali.
Untung kau aku temukan.
Gara-gara makan buah apel itu, aku jadi berurusan dengan Pak Katak.
Pak Katak sebenarnya baik, hanya agak sombong.
Kupu-kupu, maafin Saras ya.
Kalau tidak ingat kamu yang akan mengembalikan negeri sunyi, aku pasti sudah menjewermu.
Nah, ini gerbang kedua.
Lewati pembatas jalan itu.
Kamu tidak ikut?
Penjaga sangat benci binatang yang bisa terbang.
Aku juga tidak tahu.
Mungkin karena mereka tidak bisa terbang seperti aku.
Oh iya, kau harus tahan napasmu 5 meter dari penjaga ya.
Atau kau akan tertangkap.
Sebelum purnama ketiga.
Malam ini adalah malam purnama pertama.
Waktuku sempit sekali.
Bauku. Pantas, aku harus.
Nafas. Ada yang ingin masuk. Aku tidak mencium bau.
Apa-apa. Penyusup! Hei, berhenti!
aku tahu yang ada
tuntun saja jangan
tuntun saja jangan
kamu tak perlu ikut
kau harus tutup pureu

Aduh, aduh.

aku harus menahan nafas
ada yang ingin masuk

Hei, makhluk dua dunia.
Kau melihat penyusup lewat sini?
Aku tidak lihat apa-apa.
Makhluk lamban, awas kalau bohong.
Aku benar-benar tidak lihat.
Keluar, Saras. Sudah aman.
Dasar katak busuk.
sekarang aku akan menemukan katak musuh
Kau harus selalu menutup hidung?
Berterima kasih telah menolongku.
Aku menolongmu ada sebab.
Pak Katak mau aku bernyanyi lagi?
Suara jelek begitu masih bangga.
Tapi terus terang.
Suaramu sudah membuat hatiku senang.
Suaramu terdengar lucu sekali.
Kenapa Pak Katak masih penasaran sama aku?
Katanya manusia itu pintar.
Masa ada yang bisa mengalahkan kepintaranku?
Nih ngurusin katak. Kalau kau pintar, pasti bisa menjawab teka-tekiku. Teka-teki? Kalau kau bisa menjawab, aku akan melepaskanmu. Gimana?
Tapi bisa jalan.
Tidak bersayap, tapi bisa terbang.
Mau ke mana, Nak?
Ibu penduduk di sini.
Ada yang bisa Ibu bantu, Nak?
Apa ibu tahu tempat tinggal Ratu Levi?
Kau mau bertemu dengan Ratu Levi?
Kau tidak takut dengannya?
Kenapa aku harus takut?
Ikutlah denganku.
Aku harus peringatkan Saras.
Dasar kupu-kupu bodoh.
Sampai sekarang anak saya belum ketahuan di mana, Pak.
Tenang bapak-bapak, ibu-ibu.
Saya sudah berusaha sebisa saya.
Saya juga sudah meminta bantuan dari
Aparat keamanan kecamatan.
Sambil menunggu bantuan.
Kita berdoa saja.
gimana pak lurah
Pak Lurah. Pak Lurah.
Kau tidak perlu menahan nafas.
Mereka tidak akan menangkapmu kok.
Kau aman bersamaku.
Kenapa ibu masuk istana?
Ibu bekerja di sini ya?
Aku melakukan semua pekerjaanku di istana.
Kenapa mereka hormat pada kita?
Karena kita lebih mulia dari mereka.
Nanti aku jelaskan di dalam ya.